Jawa Timur pernah masuk zona merah pandemi COVID-19.
Yang juga berdampak pada anak-anak.
Mereka tiba-tiba menjadi anak yatim atau yatim piatu.
Selain kondisi psikologis, kebutuhan hidup anak-anak ini
Juga menjadi pekerjaan rumah bersama.
Khususnya pemerintah kota Surabaya.
Beragam layanan pendampingan dan shelter.
Bagi anak-anak ini telah diberikan.
Pemkot Surabaya juga menyiapkan beasiswa.
Sampai kuliah untuk mereka.
Menurut Wali Kota Surabaya dalam laman Instagramnya,
Sebagian bantuan sudah disalurkan.
Peluang menjadi orang tua asuh atau mengadopsi anak-anak ini.
Juga dibuka bagi masyarakat.
Tapi sampai sekarang belum ada warga yang mengajukan.
Permohonan adopsi atau menjadi orang tua asuh.
Mungkin masih prosesnya di kabupaten kota.
Atau mungkin seperti yang tadi.
Dia lebih pada pengasuhan saja.
Ada dua skema yang bisa dilakukan masyarakat.
Untuk mencegah anak yatim dan yatim piatu.
Karena COVID-19 ini terlantar.
Mereka bisa menjadi orang tua asuh.
Dengan membiayai kebutuhan hidup anak.
Tanpa harus tinggal satu rumah.
Atau melakukan adopsi sesuai dengan persyaratan.
Sejauh ini data yang kami dapatkan itu ada sekitar 600.
Lebih kurang 620 anak ya.
Yang kondisinya ditinggal mati.
Ditinggal oleh orang tuanya.
Tetapi data itu saya kira belum fix Mbak Adia.
Karena besok kami masih akan merakorkan.
Tetapi bahwa pemerintah hadir itu.
Nah, bagaimana dasarnya? Apa?
Payung besarnya itu adalah terkait.
Itu tadi hal-hal yang harus disiapkan oleh pemerintah.
Syarat untuk mengadopsi anak antara lain.
Sehat jasmani dan rohani.
Tidak memiliki catatan kriminal.
Dan mampu secara ekonomi.
Pemberlakuan syarat ini bertujuan
Untuk menghindari terjadinya kekerasan,
Eksploitasi, dan penelantaran anak.
Persyaratan yang kompleks.
Akan diasesmen oleh Dinas Sosial Kota.
Dan akan diputuskan di pengadilan.
Surabaya, Jawa Timur.